Gue harus cari cara supaya si cewek asongan itu jauh-jauh dari My Prince.
Makin susah sih kayaknya, Mel.
Apalagi si cewek asongan sama pangeran ditunjuk buat jadi wakil sama ketua pesta seni kampus.
Ya ke mana-mana pasti barengan.
Ih, yang ada si cewek asongan berasa kepentingan kali ya.
Ya makanya itu gue mau cari cara supaya si cewek asongan tuh jauh-jauh dari My Prince.
Ke pos security karena tukang lasnya sudah nungguin di sana.
Sabar dong, usus goreng.
Ini gue mau buang air besar. Ah, banyak alasan lu.
Kenapa kalian masih bengong aja?
Sekarang tangan kalian cepat taruh di atas meja, biar borgol itu bisa dipotong.
Ya tunggu bentar dong.
Kenapa nggak cari cara lain? Bikin kunci duplikat atau apa kek?
Yang ada, kalian makin akan semakin lama terbelenggu di borgol itu.
Nggak masalah, usus goreng.
Hal-hal yang baik itu emang butuh waktu. Kita tunggu.
Tunggu sampai kapan?
Ya mendingan begitulah.
Meskipun bertentangan sama hati gue, cuman gimana lagi?
Nanti aja usus goreng.
Bisa-bisanya ya, usus goreng tersenyum di saat-saat seperti ini.
Gue kan ngeri banget.
Oh, jangan seneng dulu, usus goreng.
Borgolnya mungkin udah lepas.
Tapi lo lupa, urusan kita masih panjang.
Mulai sekarang kita kan ketua dan wakil ketua buat pesta seni.
Jadi, kita akan lebih sering bertemu.
Gak usah seneng gitu dong mukanya.
Bu Nawang dari sini mau ke mana?
Kita ke mall ya.
Atau ke supermarket?
Nggak apa-apa, kita belanja bulanan.
Jangankan belanja bulanan.
Belanja untuk 2 tahun saya beliin untuk Bu Nawang.
Saya ngerti Bapak maksudnya.
Saya mau balik kantor, Pak.
Kan ini masih jam kerja.
Saya takutnya Pak Alex butuh saya di kantor.
Selama jalan sama saya.
Saya pastikan semuanya akan baik-baik aja.
Ya, tapi kan saya harus.
udah tenang aja
ambil antara dia ya adalah
Tadi Bu Nawang belum.
mungkin enggak lupa beliga
Cek, tanyain apa dia.
it's lame kayak satu tahun zalar
Emang ada masalah apa?
Pak Alex bilang, Bu Nawang kembali ke kantor atau enggak?
Soalnya juga sebentar lagi kan jam pulang kantor.
Saya ini saya buru-buru untuk balik ke kantor ya, Dinda.
Pak, Pak, Pak Remon, Pak.
Dengan siapa ini?
Saya minta tolong ya, jangan ganggu Bu Nawang dulu.
Karena Bu Nawang sedang ada urusan sama saya, oke?
Pak Alex, Bapak bicara sendiri aja ya.
Kenapa sikap Pak Remon seperti ini ke aku?
Pak Alex minta Bu Nawang untuk pulang ke kantor.
Tadi sekretaris saya aja nanyain.
Apa Bu Nawang balik ke kantor apa enggak?
Kalau masih sama Pak Remon gak apa-apa kok, Pak.
Oke, tolong jangan ganggu dulu ya.
Ya baik, Pak Remon.
Nah, makanya tenang aja udah.
Semuanya akan baik-baik aja.
Gak ada yang ganggu satupun.
Maaf Pak, tadi saya bingung mau jawab apa.
Makanya saya langsung kasih teleponnya ke Pak Alex.
Aku bener-bener gak bisa tenang kalau Pak Raymond jalan berdua sama Bu Nawang nih.
Gimana kalau mereka berdua bisa jadi deket ya?
Terus gimana kalau Pak Remon suka sama Bu Nawang?
Lebih bahaya lagi tuh.
Apa yang harus aku buat sekarang nih?
Gak mungkin aku minta tolong Lydia untuk ngikutin mereka berdua.
Gue harus cari cara supaya si cewek asongan itu jauh-jauh dari My Prince.
Makin susah sih kayaknya, Mel.
Apalagi si cewek asongan sama pangeran ditunjuk buat jadi wakil sama ketua pesta seni kampus.
Ya ke mana-mana pasti barengan.
Ih, yang ada si cewek asongan berasa kepentingan kali ya?
Ya makanya itu gue mau cari cara supaya si cewek asongan tuh jauh-jauh dari My Prince, gimana?
Ya, tapi gimana caranya?
Tapi kalau menurut gue kayaknya kali ini lo jangan call your daddy deh.
Lo itu harus belajar buat nyelesain masalah lo sendiri.
Ya emang gue gak ada niatan call my daddy kok.
Ya udah makanya kalian tuh bantuin gue mikir caranya gimana, jangan cuma protes aja.
Pusing gue.
Kampus kita buka penerimaan beasiswa lagi.
Hah, serius loh?
Bunga bangsa, coba deh.
Makin banyak nih mahasiswa kampungan kayak si cewek asongan di kampus kita. Enggak banget.
Persyaratan masuknya lumayan gampang lagi sih.
Selain nilai akademis, calon mahasiswa harus menyertakan surat kelakuan baik.
Jika selama menjadi beasiswa terlibat tindak kriminal, otomatis langsung di DO dari kampus.
kayaknya gue tau deh

apa ada jaminan bocoro
sini kita buka akademis ini
Ih.
Kepikiran terus sama omongan usus goreng.
Sok banget sih usus goreng.
Masa telepon dari gue gak diangkat?
Putri ke mana ya, Bu?
Aku telepon gak diangkat.
telfonnya udah diangkat
Usus goreng keluar.
Usus goreng keluar malam-malam gini sama siapa coba?
Wah, nggak bener nih.
Sampai jumpa.